Dikipasin, ya kan? Eh, ini pesanan lo. Terus. Eh, bentar ya. Tuh, ini ganggu aja nih. Apa? Oh iya. Oke, gua ke sana ya, bentar ya. Yuk. Siapa sih? Dari Lucky katanya ada masalah dikit. Gua ke sana bentar ya. Oke. Oh, ya udah, tapi jangan lama-lama ya. Oh iya dong. Ding, ding, ding, ding, ding, ding, ding, ding, ding, ding. Glenn udah pergi tuh.
Cinderella gue. Ini kete. Eh Glenn, yayang gue ini mau ngerjain PR tapi nggak bisa, nggak ada catatannya. Pinjemin dong. Gue.
Tapi bukan punya gue sih. Laura, punya Laura kan? Pinjemin aja. Bukan juga. Punya si Era. Tadi dia minjemin ke gue. Ya udah.

Takut! Cepetan! Eh, tungguin dong. Cepetan. Duh. Aku sembunyi di mana ya? Woi, woi, woi, keluar, keluar, keluar, keluar. Woi, ngapain lu kemari-mari? Ini kan toilet cowok.
Maaf, Pak, saya mau menanyakan gaji guru bulan ini.
Apa sudah siap?
Kebetulan, Bu, sudah saya siapkan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Aduh, ke mana lagi si Laura?
Eh, pasti dia.
Masuk ke dalam sini. Kita masuk aja yuk.
Lu lihat dong, itu ada cowok. Masa sih dia ke situ?
Cari tempat lain aja deh.
Ih, gimana sih lu ah?
Makasih ya, Ben. Maaf udah ngerepotin kamu di bulan puasa ini.
Nggak apa-apa kok, Bu.
Saya permisi dulu, Bu.
Daddy, you're accusing me. Daddy itu nyalahin aku. Beneran aku nyuri.